Ngamuk-ngamuk. Saya berdua teh bingung. Ya Allah, itu di mana, Mas?
Di jalan deket Villa Kenangan, Neng.
Kok pada nggak ada?
Kok muka kamu panik begitu?
Bu, tadi saya ketemu orang dari kampung ini, Bu.
Katanya ada kuda ngamuk.
Dan katanya kuda itu bawa perempuan, Bu.
Bu, saya khawatir banget perempuan itu Zahira ataupun Mesya.
Ya udah, sekarang kamu cari ke sebelah sana.
Kamu yang buat gadis terjatuh.
Eh, jangan ngomong sembarangan ya kamu.
Bukan Rizky yang penyebab gadis itu jatuh ke jurang.
Dia menabrak kuda itu dengan sepedanya.
Gadis itu terjatuh.
bawa dia ke rumah rizky
Kalian.
Kalian siapa?
Apa yang terjadi sama saya?
Saya.
Makanya kamu juga jangan sembarang menuduh Rizky.
Bukan Rizky yang membuat gadis itu jatuh ke jurang.
Seharusnya kamu malah membela Rizky.
Anak.
Kamu.
Mama tuh kalau ngomong jangan sembarangan dong, Ma.
Lihat nih. Gara-gara omongan mama bapaknya jadi pingsan.
Udah, cukup Rizky.
Kamu jangan berdebat lagi.
Sekarang cepat-cepat kamu bawa bapak itu ke villa.
Aku harus nolongin dia.
Kamu jangan macam-macam. Lihat.
Lihat ke bawah sana.
Zahira nggak kelihatan dari sini.
Kamu mau ngapain? Mau jadi pahlawan kesiangan?
Sekarang kamu bawa bapak itu cepat-cepat ke villa.
Biar Mama yang urus Zahira.
Kenapa aku nggak nemuin Zahira sih?
Mudah-mudahan aja Bu Leni udah nemuin Zahira.
Zaira.
Aku
Zahira, bangun Zahira.
Zahira bangun, Zahira.
Cari apa kek? Cari.
Tunggu, Pak, sebentar, Pak.
Zahira kecelakaan, Bu.
Di mana dia sekarang?
Gimana keadaannya, Bu Leni?
Bu Leni, Aini, ada apa sih?
Kak Lena, Zahira kecelakaan.
Kenapa bisa seperti itu?
Tadi dia.
Maksud saya tadi ada orang-orang yang melihat dia masuk ke jurang, Bu.
Di mana dia, Bu Leni?
Di mana saya harus melihat dia bawa saya ke sana, Bu Leni?
Kita nggak boleh ngelewatin saat-saat si Zahira menderita seperti ini.
Bu, tunggu Bu, saya ikut.